Oke, kita ke informasi selanjutnya. Pemirsa, kondisi infrastruktur daerah yang masih memprihatinkan memaksa banyak anak-anak di Indonesia.
Harus mempertaruhkan nyawa agar bisa bersekolah.
Nah, ironisnya gambaran kenyataan tersebut bukan cerita baru di Indonesia.
Kondisi seperti ini sudah terjadi bertahun-tahun hingga saat ini.
Media heboh dengan pemberitaan jembatan Indiana Jones di Pandeglang, Banten.
Bukan hanya orang dewasa, anak-anak setiap hari harus berjuang meniti jembatan bambu sepanjang 10 meter dan tinggi 4 meter yang berada di atas sungai.
Namun sayang, ini merupakan jalan satu-satunya penghubung Dusun Pentas Timur dan Ojok di Desa Patia.
Lalu juga ramai berita kesulitan warga Desa Plumpungan, Karanganyar yang warawiri menaiki jembatan tipis menuju Desa Suro di Boyolali.
Warga terpaksa bergantian menaiki jembatan yang berada.
Alaskan satu papan untuk menghemat waktu dan tenaga.
Ini merupakan jalan satu-satunya ketimbang memutar jalan yang jaraknya 8 km.
Adegan-adegan berbahaya ini pun pernah mendapat sorotan media internasional.
Tak sekedar memotret, mereka juga mempertanyakan perhatian pemerintah dan wakil rakyat.
Salah satunya The Sun yang menulis judul.
Apakah ini perjalanan menuju sekolah paling membahayakan di dunia?
The Sun mengibaratkan jembatan gantung di Desa Sumuabana, Padang Pariaman, mirip dengan adegan di film Indiana Jones.
Setali tiga uang, murid-murid sekolah di Dusun Kedung Miri, Probolinggo, Jawa Timur.
Setiap hari harus menyeberangi sungai selebar 35 meter dalam perjalanan menuju sekolah.
Inilah fakta pendidikan tanah air di abad ke-21.
Di tengah pesatnya perkembangan teknologi, kisah murid sekolah di pelosok ini sungguh sebuah ironi. Tiffany Raitama, CNN Indonesia.